Dihabisin tuh. Natro, please, lu tuh gak usah bahas-bahas itu lagi deh. Yaudah sekarang lu bilang aja sama Glacio kalau misalnya Kimi tuh lagi pergi. Cepet, cepet, cepet. Ih. Lu lagi ada di sini? Iya, lagi nungguin Kimi dong. Lo udah sembuh, Glass?
Ya, lumayan. Tadi siang gue baru keluar dari rumah sakit.
Kimi. Oh, dia lagi keluar, lagi beli makanan kesukaannya.
Palingan beli bakso kalau nggak strawberry cheesecake.
Loh, tapi tadi kata Simbo dia ada.
Simbo yang tadi. Aduh, Simbo yang tadi mah udah pikun.
Coba deh lu tanya sekarang tahun.
Berapa? Pasti Simbo jawabnya tahun 1967.
Terus coba lo tanya dia umur berapa, pasti si Mbok jawabnya umur 20 tahun.
Ya, Mas gelas-gelas kaca yang ganteng.
Tahun ini tahun berapa, Mbok?
Lah ya tahun 2005 toh, Mas.
Aduh, kok ganteng-ganteng pikun sih?
Itu kan sepatu kesayangannya Kimi.
Kalau dia emang benar-benar pergi, kok sepatunya ada di situ?
Aduh, mampus gue. Aduh, mampus gue.
Kok gue belum berubah juga jadi Kimi sih?
Gak biasa-biasanya kan si Kimi nggak pakai sepatu kesayangannya itu?
Ah, Glacio.
Lo kayak gak tau cewek aja, cewek itu minimal punya sepatu kesayangan 5 pasang.
Sepatu kesayangan buat sekolah, sepatu kesayangan buat jalan-jalan.
Terus sepatu kesayangan buat ke warung, ke warung.
Emang ke warung pakai sepatu ya?
Lo ke mana aja, ke sini dong.
Di sini tuh kacau banget keadaannya. Lo ke mana aja sih lagian?
Hah? Lo gak bisa ke sini? Yaudah deh. Dah.
Aduh, berubah dong.
Kimi. Aduh. Aduh, Kimi muncul dong. Please.
Aduh, Glacio, Darren, aduh gimana nih?
Duh, si Cici lama banget sih. Gue jadi bingung kan nih.
Puding sama es buah gua udah habis. Puding sama es buahnya Sisil juga udah habis sama gue.
Duh, Sisil lama banget ya.
Aduh, Darren, gimana nih?
Gue suruh Darren pulang aja. Terus gue ngurusin Glacio.
Sorry ya nunggunya lama.
Nggak apa-apa sih, Sil. Ya, iya, tadi aku sempat panik gitu nungguin kamu. Habis kamu lama banget sih.
Kamu tadi habis ngurusin si tukang bakso sama Simbo ya? Gimana? Si tukang bakso mau nikahin Simbo yang lagi hamil itu mau?
Eh, di dalam ada siapa? Kayaknya gue denger ada yang ngobrol deh. Gue masuk ya.
Jangan, jangan, jangan. Di dalam nggak ada siapa-siapa kok. Palingan cuma tikus peliharaannya Kimi.
Mbok, sorry banget ya, gue terpaksa pakai nama Mbok nih. Soalnya darurat darurat. Gini aja deh, sebagai gantinya nanti gue bakalan beliin baju baru deh buat Mbok sebagai tanda maaf.
Makanya Ren, gue tuh sekarang lagi sibuk banget ngurusin Simbo.
Mana si Kimi lagi gak ada di rumah lagi, jadi gue terpaksa deh ngurusin sendirian.
Oh ya Ran, aduh sorry banget ya. Kayaknya lu mendingan balik aja deh.
Sisil, Sisil, aku pacar kamu disuruh kamu pulang dalam keadaan kalut gini. Nggak mungkin lah, Sisil.
Darren gak bakal ninggalin pacarnya dalam keadaan yang gelisah kayak gini.
Dan satu hal lagi Sisil, aku gak mau kehilangan kamu lagi.
Nah, lo baru tahu kan kalau Kimi pelihara tikus hitam?
Kimi tuh emang suka aneh-aneh. Dia bilang kalau beli hamster kan mahal. Jadi mendingan dia pelihara tikus hitam, kan gratis.
Pokoknya nggak mau.
Tikus peliharanya Kimi warnanya hitam ya?
Jangan-jangan tikus peliharaannya Kimi lepas tuh.
Itu di kaki lo tuh.
Sil, Darren jangan disuruh pulang dong.
Gawat, gawat. Bentar lagi gue bakalan berubah.
Alasannya Darren gak bakal pergi.
Dari tempat ini.
Dari sini, aduh, gimana ya?
Aduh, jangan begitu dong.
Gini kan masalah Simbo tuh masalah yang serius banget.
Nah, Pak Hansip terus sama Pak RT sama Pak RW tuh pada datang ke sini.
Darren dikira ngambilin Simbo.
Dicolek sama Simbo aja.
Aku udah langsung merinding dari ujung rambut sampai ujung kuku kaki.
Terus yang gue lebih takutin lagi.
Kalau misalnya Simbo ternyata nggak nolak mau dikawinin sama lo.
Ah, gila itu kan nyeremin banget, Sil.
Darren harus menikahi Simbo.
Dalam keadaan hamil.
Aku kayaknya harus segera pulang deh.
Keluar dari tempat ini.
Please bantuin Darren ya.
Jason mau pulang.
Mendingan lo keluar lewat pintu dapur aja.
Di situ nanti ada jalan tembus ke gang belakang.
Nah, itu juga bisa nembus ke jalan depan.
iya iya iya sekarang ya sekarang sekarang
Rumah sih sepi nih.
Tapi gue yakin si Kimi pasti ada di sini nih.
Loh, itu kan Sisil.
Gue tambah curiga.
Ya, aduh, nggak ada kunci.
Aduh, ya ampun.
Aduh, mampus gue.
Si Gracia pake liat gue segala.
Mana gue mau berubah jadi gini lagi ya?
Buka sebentar, Sil.
Atau gue dobrak pintunya nih.
Aduh, gimana nih?
Ya ampun, gimana?
Aduh, gimana ya?
Lo mending terus terang aja ke gue.
Kalau elu dan Sisil tuh satu orang yang sama kan?
Glacio, Glacio, lu tuh kebanyakan nonton Disney Channel ya? Emangnya gue Matiria Snow White yang bisa berubah jadi ratu cantik dan bisa berubah jadi nenek-nenek?
Udah deh, lo tuh gak usah pura-pura lagi.
Gue udah tahu ketawa lu tuh garing, tau gak?
Pakai acara garuk-garuk lagi.
Dan itu gue tahu itu tuh ciri-ciri orang bohong.
Udah, mending lo ngaku aja ke gue.
Dan ini tuh bukan pertama kalinya gue ngeliat lu berubah.
Waktu gue hampir pingsan, gue ngeliat lo berubah.
Dan waktu lo masuk ke kelas,
Lo yang masuk, tapi keluar tau nggak siapa?
Ah udah, gue pergi dulu sama Natra.
Aduh, ke mana sih tuh anak?
Lu gak usah ganti bahan pembicaraan deh.
Gue sebenarnya.
Ya.

gue mau ke rumah
gue mau ke rumah
gue mau ke rumah
gue mau ke rumah
gue mau ke rumah
Lo dari tadi.
Eh.
Lo tuh gak usah ikutan pura-pura deh.
Gue udah tahu semuanya.
Kalau Kimi itu Sisil, Sisil tuh Kimi kan?